Anda masih bersama kami di Good Morning.
Setelah sukses menaklukkan dunia fashion.
Perancang ternama Anne Avantie justru memilih akan mundur dan berdagang di pasar Tiban atau pasar kaget.
Ia juga menghabiskan waktu mengurus yayasan sosialnya.
Kata Anne, yang terpenting bukan kemenangan tetapi mental juara.
Kita langsung ikuti penuturan Anne Avanti kepada Eka Rima berikut ini.
Di langit, awan tak selalu biru.
Seperti seorang ibu yang berkata-kata kepada saya.
Ane, di langit awan tak selalu biru loh ya.
Penggalan kalimat inilah yang selalu terngiang di telinga Anne Avantie.
Bagi perancang kebaya yang memiliki nama asli Siana Avanti ini.
Perempuan tidak cukup hanya kuat.
Tapi juga harus mampu menjaga keseimbangan karir dan kehidupan pribadi.
Keberhasilan yang sesungguhnya bukan semata-mata karir cemerlang.
Tetapi mental yang kuat.
Tahun berkarya, Anna Avanti faham benar kerasnya persaingan di dunia fashion.
Di sisi lain, ia punya tanggung jawab sebagai seorang anak untuk merawat ibunda tercinta.
Yang menderita kanker.
Sangat bersyukur Tuhan memberikan kesembuhan bagi ibunya.
Sebagai wujud syukur, ia membangun Yayasan Kanker Wisma Kasih Bunda.
Rumah bagi anak-anak yang hidup dengan kanker.
Membesarkan yayasan yang sudah 18 tahun.
Mulai membuat sebuah sekolahan anak berkebutuhan khusus, Bina Bunda.
Mulai memberikan tongkat estafet kepada anak.
Merasa sudah cukup tampil di panggung pergelaran busana mancanegara.
Anne kini mulai melirik pasar mode kelas bawah.
Karya-karyanya tidak hanya hadir di butik-butik mewah, tetapi juga di pasar tiban atau pasar dadakan yang ia gelar keliling Indonesia.
Di pasar ini, Ane menjual karyanya dengan harga hanya ratusan ribu rupiah.
Anak Avanti mulai turun ke bawah.
Untuk UKM membentuk pasar tiban.
Setiap bulan kita pameran ke sana kemari.
Mulai mendekatkan dengan masyarakat bahwa aku dekat, kamu dekat.
Bahwa siapa pun boleh berbincang gitu ya.
Berada di puncak karir.
Anne tidak pernah melupakan jasa sang suami.
Bagi keberhasilannya sebagai perancang busana.
Lelaki yang mempersunting Anne 25 tahun lalu ini.
Rela melepas pekerjaannya demi mendukung karir Anne.
Ana berhasil mewujudkan cita-cita perjuangan Kartini.
Kalau Kartini zaman dulu kan.
Tapi kalau Anne ini memperjuangkan
Memperjuangkan banyak orang.
Ya, kadang dia tidak memikirkan diri sendiri.
Dia memikirkan banyak orang.
Itu yang saya tahu.
Dia banyak berkorban untuk orang lain.
Termasuk untuk keluarga juga.
Anne yang sudah punya nama besar sebagai perancang busana.
Bukan hanya miliknya seorang.
Saya sangat mencintai Avanti ya.
Jadi anak Avanti bukanlah milik saya pribadi.
Tapi anak Avanti milik seluruh rakyat Indonesia.
Dan juga Tuhan Yang Maha Kuasa.
Tahun ini, Anne dan Yosef berencana melakukan ziarah ke Lourdes, Prancis.
Ia tengah mempersiapkan diri untuk pulang.
Mundur dari keriuhan dunia fashion. Eka Rima, Surabaya.